Kembali di Kompas Siang, Saudara, arus lalu lintas tol Jakarta Cikampek.
Di hari pertama libur panjang Waisak pada Kamis pagi,
Padat kendaraan dari arah Jakarta di kilometer 57 hingga tol layang MBZ.
Antrian panjang kendaraan yang akan memasuki rest area kilometer 57 Tol Jakarta Cikampek.
Untuk beristirahat terjadi sejak Kamis pagi.
Antrean bahkan terjadi hingga keluar ke jalan tol dan menyebabkan kendaraan dari Jakarta tersendat.
Untuk mengurai kepadatan di jalan tol, polisi menerapkan rekayasa lalu lintas kontraflow.
Dari kilometer 47 hingga kilometer 65 arah Cikampek.
Polisi juga akan mengambil opsi buka tutup rest area jika terjadi kepadatan.
Kepadatan arus lalu lintas juga terjadi di kilometer 202 Tol Palikanci, Kabupaten Cirebon, Jawa Barat.
Lalu lintas di Tol Palikanci, wilayah Cirebon dipadati kendaraan dari arah Jakarta menuju Jawa Tengah dan Jawa Timur.
Kepadatan didominasi minibus, mobil travel pariwisata, bus, dan juga kendaraan besar pengangkut logistik.
Kemacetan juga terjadi akibat sejumlah truk besar yang berhenti di bahu jalan.
Kemacetan panjang terjadi di jalur Puncak Bogor, Jawa Barat.
Kemacetan didominasi kendaraan dari arah Jakarta.
Polisi memberlakukan sistem kendaraan ganjil genap selama masa libur panjang Waisak.
Aturan ganjil genap berlaku mulai Rabu kemarin hingga hari Minggu 26 Mei mendatang.
Sejumlah rekayasa lalu lintas juga disiapkan untuk mengantisipasi kepadatan di jalur Puncak.